Ya, korupsi merupakan kejahatan luar biasa.
Kejahatan korupsi pun dapat dipidana maksimal seumur hidup.
Namun kenyataannya hukuman yang diberikan kepada koruptor.
Masih dianggap terlalu ringan dari kejahatan yang dilakukan.
ICW juga mencatat bahwa rata-rata tuntutan hukuman kepada koruptor pun
4 tahun 1 bulan penjara pada 2020 lalu.
Lalu, apakah adil?
Jadi kita akan lihat timbang-timbang hukuman kasus pencurian yang ada ini di Indonesia.
Kita akan compare ya kasusnya ex Mensos ini dengan.
Anda ingat dengan kakek yang satu ini, kakek Samirin ya?
Jadi kakek Samirin itu dituduh melakukan pencurian karet seharga Rp17.000.
Kemudian ia difonis 2 bulan 4 tahun penjara.
Sementara kalau kita bandingkan dengan ex-Mensos Juliari.
Ini korupsi dana bansosnya kurang lebih 32,4 miliar rupiah.
Tentu jauh banget dari 17 ribunya kakek Samirin.
Dan tuntutan penjaranya pun.
Bedanya kurang lebih berapa tuh?
sebelas tahun lah ya sebelas tahun
Tuntutan 11 tahun penjara juga kepada ex Mensos Juliari Batubara.
Nah, pertanyaannya kalau misalnya mau dibilang adil atau nggak adil.
Coba kita bandingin dengan kasusnya kakek Samirin.
Kalau misalnya, jadi kita belajar matematika hari ini dari vonis hukuman ya yang ada di Indonesia.
Kalau kakek Samirin 17.000, divonisnya 2 bulan atau harus menjalani hukuman 2 bulan 4 tahun penjara.
Jadi misalnya 32,4.
Miliar gitu ya, dibagi 17 ribunya.
Kemudian kita kali kurang lebih dari hukuman rata-ratanya aja deh dari kakek Samirin 2 bulan.
Nah, hasilnya harusnya ex-Mensos ini mendapatkan hukuman kalau mau adil.
Kalau mau adil itu 3.811.000 kurang lebih bulan.
Atau kalau kita bagi 12, ya kalau mau adil segini nih hukumannya.

Itu sih lebih dari seumur hidup kayaknya.
Belum lagi kita lihat perbandingan kasus ex Jaksa Pinangki.
Dengan Nenek Saminah, ingat yang dituduh melakukan pencurian 3 kakao, 3 buah kakao seharga Rp2.000.
Ia pun harus menjalani hukuman vonisnya 1 bulan penjara.
Sementara itu, ex jaksa Pinangki menerima suap kurang lebih 500 ribu usd.
Atau kalau dirupiahkan 7 miliar rupiah.
Dan juga tindak pidana pencucian uang 5,25 miliar rupiah.
Vonisnya 4 tahun penjara.
Kita hitung kalau mau adil berapa sih harusnya hukumannya?
Miliar ditambah 5.
Jadi kurang lebih, mudah-mudahan matematika saya benar nih. 12,2.
M dibagi kasusnya Nenek Saminah 2000 tuh kan ya kakaonya.
Kemudian kita kalikan dengan 1 bulan penjara.
Jadi harusnya kalau mau adil juga.
Ex jaksa Pinangki ini menerima vonisnya itu bukan 4 tahun.
Tapi 6 juta nih banyak banget. 6 juta.
Atau kalau kita jadikan tahun kurang lebih 510.000 tahun penjara.
Nah, itu tadi kalau misalnya kalau kita mau bandingkan ya.
Kita tahu bahwa kejahatan yang dilakukan koruptor ini nggak bisa dianggap sepele.
Selain nominal kerugian,
Kejahatan ini pun mengorbankan tidak sedikit rakyat.
Misalnya di kasus ex-Mensos ini ya.
Padahal kita tahu uang ini merupakan bantuan sosial buat masyarakat yang terkena dampak COVID-19.
Kalau kita hitung misalnya, apa yang bisa dilakukan dengan 32,4 miliar rupiah?
Gede banget pastinya.
Untuk zaman sekarang susah lagi pandemi.
Ini adalah paket dalam bansos.
Kalau untuk membeli beras ya.
Berasnya kualitas super satu.
Harga rata-ratanya misalnya Rp12.150 per kilogram.
Dari 32,4 ini, M ini bisa beli berapa banyak beras?
Bisa beli 2,67 juta kilogram beras.
Yang bisa dibagikan ke 267 ribu warga.
Nah, ikan kalengan.
Ikan sarden kalengan juga masuk kan dalam paket bansos.
Kalau 32,4 miliar rupiah ini bisa beli berapa ikan?
Bisa dikasih berapa ikan ke masyarakat?
Kita lihat misalnya rata-rata ukuran kaleng ikan kalengan ini yang ukuran 500 gram.
Itu kan harganya kurang lebih Rp20.000.
Jadi dari 32,4 M paling enggak banyak banget.
Bisa kasih 1,62 juta kaleng.
Kalau satu keluarga aja atau misalnya satu penerima bansos gitu ya dapat dua.
Ini bisa kasih ke 800 ribu orang ya.
Itu tadi dari 32,4 M bisa jadi 800 ribu dan juga bisa jadi 267 ribu warga yang mendapatkan manfaatnya.